Perseteruan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama Ahok.
Dengan Badan Pemeriksa Keuangan BPK terkait audit pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras semakin panas.
Ahok dan BPK kini adu argumentasi di depan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Lantas seperti apa perang fakta antara Ahok versus BPK?
Adu kuat di RS Sumber Waras, saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita mulai terlebih dahulu dari data berikut ini.
Apa yang menjadi objek perseteruan antara Ahok dan juga BPK?
Kita lihat ini adalah wilayah yang menjadi salah satu kunci dari perseteruan kedua belah pihak.
Yaitu Rumah Sakit Sumber Waras.
Apanya yang menjadi persoalan? Lokasinya.
Pembelian lokasi tepatnya.
Pembelian lokasi yang memang bersinggungan dengan dua jalan berbeda.
Ternyata justru membuat sebuah harga disparitas harga yang jauh berbeda.
Dua jalan utama, Jalan Kiai Tapa yang cenderung mendapatkan harga yang jauh lebih tinggi.
Kemudian jalan tol.
Tomang Utara yang cenderung jauh di bawahnya, bahkan dua, bahkan hampir tiga kali lipat di bawahnya.
Dan persoalannya perluasan Rumah Sakit Sumber Waras ini menjadi lebih spesifik.
Bila kita ke slide selanjutnya, ini adalah lokasi Rumah Sakit Sumber Waras.
Dan kita lihat ini adalah lokasi di mana perluasan rumah sakit akan dilakukan.
Dan Jalan Kiai Tapa ada di sini, Tomang Utara ada di sini.
Harga di Kiai Tapa itu sangat mahal.
Tiga kali lipat dibandingkan dengan.
Yang ada di Jalan Tomang Utara.
Jadi tiga kali lipat harga ini yang disebutkan oleh BPK memberikan potensi.
Ataupun juga kerugian negara ketika dibeli dengan harga Kiai Tapa.
Namun ternyata harganya Tomang Utara.
Nanti saya akan lebih spesifik lagi berapa harga di Tomang Utara.
Berapa harga di Kiai Tapa?
Dan memang bila kita melihat map ini.
Dia memang bersinggungan dengan kedua jalan tersebut.
Itu yang menjadi menarik dalam persoalan kali ini.
Dia bersinggungan dengan Jalan Kiai Tapa.
Yang disebutkan oleh BPK.
Yang disebutkan oleh Ahok.
Namun dia juga bersinggungan dengan Tomang Utara.
Yang disebutkan oleh BPK dalam audit yang dilakukan terhadap pembelian Rumah Sakit Sumber Waras.
Jadi harga 3 kali lipat yang disebutkan oleh Ahok.
Sudah sesuai prosedur menurut BPK justru kemahalan.
Karena harusnya dia memakai harga di Tomang Utara.
Dan berdasarkan map, dua-duanya bisa jadi benar.
Karena memang bersinggungan di masing-masing jalan tersebut.
Ke slide selanjutnya saya akan mulai membuka.
Apa saja yang menjadi perbedaan antara
Ataupun juga perang argumentasi antara Ahok dan juga BPK.
Kita mulai terlebih dahulu dari jalan tadi ya.
Oke, kita ke slide selanjutnya, ini dia.
Kita lihat nilai jual objek pajak ataupun NJOP.
Ini menjadi penting ketika kita ataupun siapa pun di Indonesia yang akan melakukan pembelian.
Ini menjadi salah satu acuan nilai jual objek pajak.
Kita lihat untuk BPK sendiri yang menyebutkan bahwa ada di jalan ini.
Maksudnya ini adalah di Jalan Tomang Utara.
Tapi yang dimaksud oleh Ahok bukan Jalan Tomang Utara.
Namun di Jalan Kiai Tapa.
Sehingga masuk akal nanti bisa menjadi harga yang sangat tinggi.
Kita lihat untuk Tomang Utara harga di sana rata-rata 7 juta rupiah per meter persegi.
Jadi ini adalah harga yang menurut audit BPK harga yang sangat layak untuk membeli.
Jadi dengan luas sekitar 3,6 hektar perluasan Rumah Sakit Sumber Waras.
Maka harusnya pengkaliannya mengacu pada harga ini karena ada di Jalan Tomang Utara.
Namun menurut Ahok tidak demikian.
Harusnya menggunakan Jalan Kiai Tapa dengan harga yang mengacu pada 20,7 juta rupiah per meter persegi.
Perbedaan harga ini Anda bisa bandingkan 7 juta dengan 20,7 juta.
Tiga kali lipat lebih mahal menurut BPK.
Tapi menurut Ahok tidak, karena memang letak lokasi titiknya ada di sana.
Ini adalah perbedaan pertama.
Saya akan bawa Anda untuk ke selanjutnya.
Ini adalah proses pengadaan versi BPK berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 71 Tahun 2000.
Saya ingin Anda lebih fokus, kamera lebih fokus untuk melihat ini adalah Perpres nomor 71 tahun 2000.
Di mana dalam peraturan presiden tersebut apabila di bawah ataupun luas tanahnya di bawah 1 hektar.
Maka boleh maka.
Baru boleh penunjukan langsung.
Jadi ini adalah kata kunci, 1 hektar.
Kecil dari 1 hektar baru boleh penunjukan langsung.
Namun menurut Ahok, Perpres tahun 71 yang ada di tahun 2012 ini sudah diperbaharui.
Ada di tahun 2014, nomor 40 tahun 2014.
Di mana terjadi perubahan signifikan dari yang 1 hektar, kecil dari 1 hektar menjadi lebih luas.
Kalau peraturan ini dijadikan dasar oleh Ahok.
Maka tidak salah.
Hektare luas sumber waras artinya boleh penunjukan langsung.
Itu menurut Ahok.
Namun menurut BPK mereka berdasarkan Perpres nomor 71 tahun 2012.
Nanti KPK yang akan menentukan mana yang benar dari versi masing-masing ini.
Selanjutnya saya akan melihat lagi, apalagi yang menjadi persoalan kajian pembelian.
Kita ke kajian pembelian.
Menurut BPK, pembelian perluasan Rumah Sakit Sumber Waras tersebut.
Tanpa kajian dan tanpa perencanaan yang matang.
Namun Ahok memiliki argumentasi, loh ini kan sudah dibahas.
Sudah disetujui oleh DPRD DKI Jakarta.
Bahkan beberapa anggota DPRD juga dipanggil oleh KPK.
Untuk membahas ini lebih dalam, untuk mendalami kasus ini.
Benarkah DPRD juga sudah menyetujui, sudah membahas? Kalau sudah dibahas, sudah disetujui, apa yang salah?
Nanti kita akan lihat KPK akan memutuskan mana yang benar dan mana yang salah.
Selanjutnya kita ke yang paling krusial, kerugian negara.
ini yang menjadi persoalan utama
ini yang menjadi persoalan utama
Karena menurut BPK pada tahun 2013 Grup Ciputra sempat menawar harga dari lahan Sumber Waras tersebut di harga ini.
Sementara Pemprov DKI, ingat ya, angka kata kunci adalah di tahun 2013.
Ketika Ciputra menawarkan diri untuk membayar lahan tersebut.
Namun Pemprov DKI menyebutkan versi Ahok, mereka membeli itu di tahun 2004.
Jadi sudah ada perbedaan tahun 2013, kemudian Pemprov DKI membeli tahun 2014.
Maka angka itu menurut Ahok menjadi hal yang wajar.
Jadi Pemprov DKI membeli di harga ini Rp755,7 miliar.
Dan Pemprov mengklaim mereka membeli setelah ada kenaikan NJOP.
Selisih inilah 755.
Kurang dengan 564 yang disebutkan BPK merugikan negara.
Dan sebelum saya menutup presentasi saya sore hari ini, saya ingin kita bersama melihat bagaimana pernyataan Ahok yang menurut saya sangat menarik dan menjadi clue.
Kita lihat bersama.
Sekarang urusan KPK.
Nah sekarang KPK tentu harus profesional.
Tinggal dua aja.
Pemda DKI yang salah.
Atau BPK yang salah?
Pemda DKI yang salah.
Atau BPK yang salah?
Dua institusi negara ini dipertaruhkan di depan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita akan tunggu bersama.
Semoga lepas dari kepentingan politik apa pun siapa pun.